PLT juru bicara KPK Ali Fikri menyatakan KPK telah mendapat informasi dari Ditjen Imigrasi.
Bahwa Harun Masiku sudah tidak berada di wilayah Indonesia.
Namun Komisi Pemberantasan Korupsi menampik anggapan jika tim penindakan kecolongan.
Terkait kaburnya tersangka Harun Masiku.
Harun Masiku adalah politisi PDIP yang menjadi tersangka dalam kasus dugaan suap.
Dan Harun diduga menyuap komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Untuk memuluskan langkahnya menjadi anggota DPR RI melalui mekanisme pergantian antar waktu.
Sehingga Harun Masiku ini bisa keluar ke Singapura.
Oke, kami tidak melihatnya dari sisi itu ya.
Kami melihatnya dari situ karena tentu ada pertimbangan-pertimbangan strategis dari penyidik.
Bagaimana kemudian bisa menyikapi adanya hal-hal yang demikian ke depan.
Kami sudah mengantisipasinya tentunya.
KPK sendiri mempertimbangkankah untuk menetapkan status DPO pada Harun Masiku terkait?
Ya, tentunya nanti kan tadi sudah saya jelaskan ya.
Setelah memastikan memang ada di luar negeri, kerjasama kita nanti dengan pihak Kemenlu.
Kementerian Luar Negeri, kemudian pihak Interpol dan lain-lain.
Memastikan adanya, kemudian kita lakukan penangkapan gitu ya.